Melalui proses kajian dan itu SOP-nya harus seperti itu, dia tidak serta merta.
Dan itu diputuskan dalam sebuah rapat pleno pimpinan ya.
Jadi semua laporan itu tersampaikan kepada 5 orang komisioner, ketua dan anggota Bawaslu.
Dilaporkan dan diputuskan dalam rapat pleno.
Bukan kerja staf. Staf itu hanya membantu supporting, menerima laporan.
Melaporkan laporan ini tanggal masuknya begini, itu diputuskan sesederhana apa pun.
Menurut orang atau pelapor itu laporan layak atau tidak.
Itu tetap diputuskan dalam rapat pleno oleh ketua dan anggota Bawaslu.
Kemudian berikutnya, apakah laporan di satu daerah berbeda?
Saya kira harusnya tidak berbeda karena satu peraturan Bawaslu.
Di Medan menggunakan peraturan Bawaslu, di Papua menggunakan peraturan Bawaslu.
Nah, tentu formnya juga sama.
Jajaran Bawaslu daerah itu tidak punya kewenangan membuat form.
Selain apa yang sudah disusun ditetapkan oleh Bawaslu dalam lampiran peraturan Bawaslu nya.
Di Bawaslu itu ada satu SDM yang menurut saya itu sudah sangat mahir.
Namanya Ibu Yusti kalau saya tidak keliru.
Itu dari era sebelum saya ketua Bawaslu sudah jadi di kepala bagian penanganan pelanggaran.
Tidak pernah bergeser sampai detik ini.
Istilah saya kadang saya menggoda dengan positif.
Apa pun makanannya, minumannya tetap.
Siapa pun ketua Bawaslu-nya, divisi penanganan pelanggarannya tetap Ibu Yusti.
Ini orang sudah sangat qualified.
Saya sudah pernah menguji dia secara langsung bagaimana dia menilai sebuah laporan.
Dalam kondisi tertekan dan tidak tertekan.
Dia seorang perempuan, saya harus sampaikan apresiasi.
Dan hari ini dia masih menjadi kepala biro, naik kelas dia.
Jadi Bawaslu itu punya orang-orang hebat dalam menangani pelanggaran ya.
Walaupun saya kasih informasi ke ketua Bawaslu, Anda harus punya kader.
Ibu Yusti sebentar lagi pensiun kan?
Jadi harusnya tidak ada perlakuan berbeda.
Dan itu dilakukan monitoring oleh jajaran Bawaslu secara bertingkat.
Kalau ada penanganan pelanggaran dilakukan oleh Bawaslu kabupaten kota.
Bawaslu RI mewajibkan dilakukan namanya supervisi dan monitoring.
Dia harus melaporkan ada laporan X misalnya dari kabupaten kota.
Itu harus diketahui oleh Bawaslu provinsi.
Bawaslu provinsi melaporkan secara berjenjang ke Bawaslu RI.
Capres, cawapres, dan abdesi ditolak karena kurang syarat material.
Sekali lagi, saya tentu tidak dalam kapasitas menilai apa yang sudah dilakukan Bawaslu.
Tapi kalau misalnya dia mengatakan tidak terpenuhi syarat material.
Itu tentu ada pertanggungjawabannya.
Kita bisa menilai apa yang dimaksud dengan tidak syarat.
Kalau ada misalnya laporan dari paslon.
Tentang dugaan pelanggaran pilpres.
Bagi pelapor merasa belum adil.
Tapi tidak bisa merubah keputusan.
Loh, ini kok di Medan ada sistematisnya.
Bawaslu punya aplikasi pelaporan itu.
Ini adalah jawaban dari ahli yang
Ahli dari Bawaslu sebagai pemberi keterangan ya.
Pertanyaan kenapa ada beberapa laporan.
Yang kemudian tidak ditindaklanjuti oleh Bawaslu.
Ditambahkan itu, tidak ditindaklanjuti.
Karena tidak memenuhi syarat material.
Banyak bukti disampaikan dan terpenuhi semua unsur material.
Misalnya pidana, administrasi, ya, etik.
Data dan alat bukti yang semestinya memenuhi syarat materialnya.
Tapi Bawaslu itu selalu menyisakan.
Dengan hanya menyampaikan tidak memenuhi syarat material.
Syarat material mana yang tidak terpenuhi tidak dijelaskan.
Dan ahli menyampaikan bahwa semestinya itu dijelaskan dan bisa diminta.
Kita sudah meminta apa sih kekurangan syarat material.
Saya juga mendengar selain masyarakat sipil melakukan laporan dan dinyatakan tidak memenuhi syarat material.
Juga terdapat pasangan calon presiden, tim kuasa hukumnya 01 dan 03.
Dinyatakan tidak memenuhi syarat material.
Kalau tidak salah tadi disampaikan oleh salah satu kuasa hukum.
Makanya teman-teman bercanda kalau untuk urusan syarat material dari Bawaslu.
Sudah hampir menjadi salah satu tujuh dari keajaiban dunia itu.
Karena tidak diketahui apa yang sebenarnya yang mereka maksud. Begitu.
Tapi padahal ini sebenarnya salah satu hal yang harus dijawab.
Termasuk juga soal menjawab permintaan untuk mendiskualifikasi tadi salah satu pasangan calon.
Berarti kan kalau kita mundur kita mulai dari pencalonannya dulu ya.
Kubu 02 mempertanyakan bahwa.
Kalau tidak melalui Bawaslu, sebenarnya diskualifikasi itu tidak diperkenankan di MK.
Tapi yang perlu diingatkan kepada 02 adalah Bawaslu itu adalah lembaga semi judicial.
Mereka hanya perantara menuju peradilan.
Tentu lembaga peradilan berwenang untuk menentukan apa yang dianggap oleh pengadilan itu sesuatu yang adil.
Bahkan menganggap bahwa kinerja Bawaslu tidak benar saja.
Pengadilan berwenang apalagi kemudian menentukan soal diskualifikasi karena tahapan bermasalah.
Sebab Mahkamah Konstitusi mau melindungi azas dan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Oke, kemudian kita ke lain soal iklan.
Penayangan iklan yang ini juga memang tadi kan dikatakan masih ranah dari
Iklan-iklan dari salah satu partai pengusung paslon tertentu yang diulang kemudian juga diputar terus.
Dan ini juga bisa mempengaruhi keputusan publik nantinya pada saat pencoblosan begitu.
Sebenarnya kalau kita ingat, Mbak Maidop, tahun 2019 saya ingat betul KPU atau Bawaslu pernah mempermasalahkan iklan PSI juga.
Dan saya pikir problematikanya karena saat ini yang dikampanyekan PSI adalah rezim yang berkuasa.
Maka memang mereka tidak diberikan sanksi.
Jadi begini, kampanye itu tidak hanya soal program dan visi misi pasangan calon.
Tetapi sesuatu yang berkaitan dengan mereka.
Bahkan juga citra diri.
Jadi misalnya kalau ada foto Pak Presiden, lalu ada foto anggota.
Karena menampilkan citra dirinya di dalam partai tertentu.
Jadi bukan tidak mungkin memang ada unsur pelanggaran.
Tetapi sebagaimana kita ketahui karena ini melibatkan presiden.
Bawaslu tidak menindaklanjuti dengan lebih jauh.
Padahal pemohon di sini melihat bahwa ada semacam pengawasan yang lalai dari Bawaslu.
Ya, semestinya tugas Bawaslu.
Bawaslu itu tidak hanya menerima laporan dari publik dan pihak-pihak atau peserta.
Tetapi juga punya wewenang untuk menemukan.
Jadi kalau seandainya publik tidak melapor.
Kalau mereka melihat iklan itu, mereka menganggap itu temuan dan bisa ditindaklanjuti.
Jadi ada dua disfungsi dari Bawaslu ya.
Satu, mengabaikan pelaporan soal berbagai proses kepemiluan.
Dan kedua, dia tidak menjalankan fungsinya sebagai yang bertugas mengawasi dan menemukan pelanggaran-pelanggarannya.
Termasuk juga dari salah satu pemohon yang mengatakan bahwa soal kriminalisasi kepala daerah yang terjadi dan.
Ini laporannya juga tidak ditindaklanjuti begitu?
Banyak tidak ditindaklanjuti oleh Bawaslu.
Bahkan laporan dari teman-teman saya yang memantau pemilu juga tidak ditindaklanjuti.
Jadi kalau tidak salah kami sudah pernah melaporkan 28 pelanggaran pidana, pelanggaran administrasi, dan pelanggaran etik.
Jadi kalau kita misalnya mau lihat dari kesempatan menghadirkan ahli.
Dan juga saksi yang diberikan oleh pihak pemberi keterangan, yakni pihak Bawaslu hari ini.
Komposisinya adalah satu ahli dan juga 7 orang saksi yang tadi dikatakan di awal adalah dari Bawaslu daerah.
Menurut Anda, Bang Ferry, apa yang sebenarnya perlu jadi penegasan dari ahli maupun juga saksi dari Bawaslu pada kesempatan pemberian atau pembuktian hari ini?
Ya, sederhananya keterangan ahli harus berkaitan dengan pengetahuan.
Sementara keterangan dari saksi itu berkaitan dengan apa yang dia lihat, dia alami dan dia dengar terkait dengan pelanggaran-pelanggaran pemilu.
Dan tugas-tugas mereka, karena ini saksi dari Bawaslu daerah.
Tugas-tugas mereka melakukan pengawasan dan upaya untuk menegakkan hukum kepemiluan.
Dan kalau mereka dihadirkan, mestinya mereka menjelaskan apa yang terjadi di lapangan.
Kalau ternyata yang mereka jelaskan di luar apa yang mereka lihat, alami dan dengarkan sendiri, ini akan batal oleh mahkamah.
Mereka harus menjelaskan kami melihat ini, melihat itu terjadi pelanggaran, siapa pelakunya, di mana dan kapan pelanggaran itu terjadi.
Termasuk juga ini harus bisa menjawab laporan tidak ditindaklanjuti karena tidak memenuhi unsur materialnya tadi.
Juga tadi padahal jelas ada bukti yang dibawa oleh pihak pemohon.
Ya, banyak sekali bukti yang kemudian dinyatakan tidak memenuhi standar, tidak memenuhi material.
Ada pihak yang datang ke mereka memberikan laporan kenapa ditolak.
Ada yang mereka lihat, mereka harusnya temukan, kenapa tidak mereka laporkan.
Nah, ini jadi bagian untuk membongkar kisruh kecurangan ini kalau mereka memang menyampaikan apa yang terjadi di lapangan.
Kalau dari pertanyaan yang disampaikan oleh KPU, oleh Pak Hasyim tadi sepertinya tidak terlalu.
Karena tadi, ini mohon maaf tadi saya cuma mengutip Pak Profesor Muhammad ya.
Prof. Muhammad memulai, saya menjawab dulu pertanyaan termohon karena itu yang paling mudah.
Jadi itu sesuatu yang menurut saya tidak terlalu penting untuk diulas karena begitu ringan dan semua orang sudah mengetahui apa yang dia inginkan.
Cuma mengisi bagian dari apa yang harus ditanya oleh KPU ya, bahkan oleh seorang ketua KPU.
Memanfaatkan keadaan saja, tetapi itu tidak membahas substansi yang harusnya digali oleh KPU.
Bahkan di sini tadi dari pihak 02 ini meminta Bawaslu untuk bisa menunjukkan bahwa tidak ada abuse of power yang dilakukan oleh salah satu paslon yang mengikuti Pilpres.
Kemudian juga tadi menegaskan ada kalimat.
Bawaslu memaksakan diri untuk bisa menyelesaikan masalah ini, itu yang disampaikan oleh pihak terkait.
Ya, kalau pihak terkait menginginkan Bawaslu membuktikan tidak terjadi abuse of power.
Mestinya yang mau diterangkan adalah di wilayah atau di dapil-dapil yang didalilkan oleh pemohon.
Misalnya ada di 20 provinsi penjabat gubernur, di 198 kabupaten kota penjabat bupati dan wali kota.
Di beberapa provinsi soal sebaran wilayah gentong babi yang dilakukan oleh presiden.
Jangan ke kanan yang disampaikan lalu ke kiri juga yang dibuktikan.
Oleh karena itu Bawaslu punya kewajiban membantah apakah di wilayah yang dituduhkan itu mereka sudah bekerja atau tidak.
Ini juga kan menarik dari apa yang disampaikan oleh saksi-saksi kemarin yang sudah bersaksi.
Tentunya kalau kita bahas soal abuse of power.
Kemudian juga membuktikan kecurangan-kecurangan yang terjadi di daerah untuk dugaan kecurangan penggelembungan suara.
Begitu termasuk juga apa yang terjadi dan data-data angka-angka yang sudah disampaikan kemarin pada saat sidang pembuktian untuk pihak 01 dan juga 03.
Ya, jadi memang Bawaslu harus detail di soal ini.
Kalau memang ingin membela diri bahwa mereka sudah bekerja.
Mereka betul-betul harus menelusuri apa yang didalilkan itu semua.
Bahkan di urusan PKPU yang telat itu ya.
Apakah Bawaslu berperan atau tidak?
Bukankah sudah terlihat cukup nyata ya?
Bahwa putusan MK sudah keluar, tapi PKPU yang baru tidak keluar, kunjung keluar.
Lalu tiba-tiba mendaftar.
Orang yang berkaitan dengan putusan MK, lalu baru keluar PKPU.
Bukankah ini ada pelanggaran administrasi kepemiluan yang harusnya direspon oleh Bawaslu?
Belum lagi soal cawe-cawe yang begitu banyak dalam permohonan itu, bagaimana Bawaslu menjelaskannya.
Saya belum melihat tuh sejauh itu.
Belum melihat ya dari ahli ini ya.
Dan juga mungkin masih akan ada bagian-bagian lain di sidang lainnya.
Terima kasih Bang Ferry Amsari sudah bergabung.
Langsung datang ke gedung Mahkamah Konstitusi.
Kita juga masih akan menunggu besok.
Agenda sidangnya juga masih menarik, termasuk juga hari Jumat agenda sidangnya nanti ada mendengarkan saksi.
Ya, mungkin akan panas di luar dan di dalam ya.
Kita ketemu lagi nanti di kesempatan lainnya di sidang sengketa Pilpres.